Yeay, aku akhirnya pergi. Kau lanjutkan. Dah.
Aku perlu bicara dengan polisi sekarang.
Apa kau pernah berhenti?
Kau cukup istirahat untuk kita berdua.
Ya, mengapa kau tidak mengatakan itu saat aku menyelesaikan kejahatan yang harus diselesaikan oleh orang dewasa?
Petugas Mark dan Detektif Ace melapor ke Presiden 1598 sekarang.
Detektif es yang hebat tidak membutuhkanku. Berkendaralah sendiri.
Ace, Mark, kita sibuk sekali. Kau harus berurusan dengan yang satu ini.
Anak kecil, tidak ada polisi.
Dia adalah detektif Ace. Kita.
Anak-anak kami dikirim oleh sekolah pada konferensi AI dan komunikasi zaman baru ini.
Mereka seharusnya pulang 18 jam yang lalu.
Tapi tidak ada jejak mereka.
Mereka belum menelpon teman mereka.
Juga tidak ada yang melihat mereka.
Aku ingin anakku kembali sekarang.
Setelah perceraianku, hanya dia yang aku miliki.
Tidak ada panggilan untuk tebusan apa pun.
Detektif Ace dan Mark pergi ke sekolah menengah untuk menyelidiki.
Ini sangat mengkhawatirkan.
Keduanya adalah siswa terbaik kita.
Itulah mengapa aku minta mereka mewakili kita di konferensi.
Temukan mereka, kita akan membantu dengan cara apa pun.
Ayolah, kumohon.
Dia tidak bersamamu dan ayahnya di Hawaii. Apa? Iya. Donna meneruskan pesan ini kepada aku kemarin.
Setelah konferensi. Itu adalah pesan videomu. Lihatlah, ini. Maaf sayang, biarkan.
Di Hawaii seperti yang kau inginkan. Dan mengapa harus menunggu akhir pekan? Ayo pergi hari ini. Ibu akan menjemputmu di Wembley, oke? Ibu mencintaimu. Bagaimana aku tidak pernah
Pesan itu. Apa? Kita akan membutuhkan bantuan. Kita tidak pernah membutuhkan bantuan. Dan bantuan telah tiba. Petugas Mark. Detektif Mina, selamat datang. Dan kau adalah Detektif Ace. Hai.
Kita membuang-buang waktu.
Detektif Ace, apa yang kau ketahui tentang deepfake AI?
Mark, bisakah aku bertemu orang tua dari anak-anak yang hilang?
Jika video ini palsu, maka video tersebut pasti diambil dari cloudmu dan diedit.
Yang berarti komputermu diretas.
Kami adalah penyelidik, bukan antivirus.
Putrimu, Donna, apa dia menggunakan komputermu?
Video ini kelihatannya bukan video keluarga.
Terlihat lebih resmi.
Jadi kurasa kecil kemungkinan ada di cloud.
Kau benar, seingat aku bulan lalu laptopnya mati.
Jadi dia menggunakan milikku selama seminggu.
Donna tidak menerima perceraianmu dengan baik.
Tidak, dia tidak bisa menerimanya.
Ini bukanlah sebuah sesi terapi.
Bu, aku membutuhkan laptop itu.
Apa ada di antara kalian punya akun sosial medianya?
Mereka tidak mengizinkan kita mendekati akun mereka.
Itu akan membuat ini lebih sulit.
Tolong beri Detektif Ace nomor, email ID, nama media sosial, dan lain-lainnya.
Apa pun yang kau ketahui, akan kami beritahu kalau kami butuh yang lain.
Kau telah menemukan pasangan yang cocok.
Detektif Mina menghubungi penyedia layanan seluler.
Memeriksa akun media sosial anak-anak yang hilang.
Sementara Detektif Ace mencoba mencari petunjuk tentang mereka.
Sial, petunjuk lain hilang begitu saja.
Kau tahu, situs web detektif online dapat membantu kita.
Apa? Hanya itu yang kau hasilkan dalam 21 jam?
Ini adalah video dari Ibu Dona 2 tahun yang lalu.
Latar belakangnya hampir sama, tapi kata-katanya berbeda.
Jika aku menghapus lapisan video palsu, dapatkah kau melihat tanda air ini?
Pertama, dengarkan videonya.
Jadi, ini adalah bagaimana kita akan mengubah pasar.
Jadi, bagaimana dengan liburan akhir pekan di Hawaii seperti yang kau ingin?
Mereka menambahkan teman baru 45 hari yang lalu.
Teman-teman, nyalakan TV.
Saluran ini menerima amplop anonim.
Ini berisi video dari dua anak yang hilang.
Ibu, ayah, aku sudah muak.
Aku baik-baik saja dan aku tidak akan pulang.
Kami tidak akan pernah kembali.
Dia tidak pernah memanggil ayahnya ayah.
Dia memanggilnya Pepo.
Leontin yang Ian pakai, dia pakai di hari ulang tahunnya.
Dia tidak memakainya sepanjang waktu.
Tidak diragukan lagi.
Dia memposting foto dan video pesta ulang tahunnya.
Dari situlah peretas mendapatkannya dan mengubah latar belakangnya.
Tapi suara itu miliknya.
Ini adalah AI dan orang-orang banyak yang menyalahgunakannya.
Kami ingin anak-anak kami kembali.
Mengapa dia mengirim video ini?
Untuk menantang kita.
untuk menunjukkan bahwa dia
Untuk menunjukkan bahwa dia mempermainkan kita.
Tidak ada panggilan untuk tebusan.
Jadi orang ini melakukannya untuk kesenangan.
Atau balas dendam?
Balas dendam dari tiga anak?
Ya, aku sudah melakukannya.
Kupikir Ian mungkin telah dijemput dari sini dan Donna tentu saja berada di Wemble.
Ya, terima kasih.
Menara ponsel tempat dia mengirim video palsu itu berada di sini.
Menit dari pusat konferensi.
Tapi sekarang anak anak bisa berada di mana saja.
Kupikir aku tahu persis di mana mereka berada atau setidaknya dengan siapa.
Mark, aku ingin kita mematikan listrik sepenuhnya di area ini tepat 5 menit sebelum kita tiba.
Sehingga tidak ada kamera keamanan yang dapat melihat kita datang?
Dan tidak ada yang punya waktu untuk menggunakan daya tambahan.
Detektif Ace bersama petugas Mark dan Detektif Mina menemukan anak-anak yang hilang.
Siapa yang melakukan ini?
Dua anak tidak bisa mengecohku. Mustahil.
Bagaimana kau mengetahuinya?
Sebagian besar pekerjaan dilakukan oleh Detektif Mina. Kau mau menjelaskan?
Aku dapat membidik akun palsu peretas karena tanda-tanda klasik ini.
Akun palsu baru-baru ini.
Mereka memiliki sedikit teman dan aktivitas yang terbatas.
Dan mereka tidak memiliki foto profil.
Salah satunya memiliki foto CEO Chatnow.
Foto Wendell Triem adalah seorang teman.
Dan apa yang membuatnya menjadi teman terpercayamu?
Ya, dia sama bersemangatnya tentang AI sama sepertiku.
Kau hanya tahu tentang itu dan kau pergi menemuinya?
Dan pasti kau bertemu dengan profesormu yang kebetulan ada di sana.
Hei, aku rasa aku mampir di konferensi tapi terlambat.
Tapi coba tebak, aku berhasil. Salinan buku terbaru Wendell Triumphs yang ditandatangani.
Ingin melihatnya?
Ada di mobilku di pintu belakang.
Siapa teman palsuku?
Bayangan yang patah hati.
Berkat postinganmu tentang keinginan pergi ke Hawaii.
Hanya memposting foto keluarga masa lalu sebelum orang tuamu bercerai.
Dia bercerita tentang bagaimana dia kehilangan ayahnya.
Untuk membuatmu percaya padanya.
Dan dia juga mengirimkan tautan yang kau unduh di laptop ibumu.
Iya, itu untuk klub fotografi perjalanan.
Itu adalah tautan Trojan yang digunakan untuk meretas laptop ibumu.
Dan saat kau menunggu ibumu di Wemble, profesormu muncul.
Iya, akunmu sedang dilacak.
Dan itulah yang dilakukan para hacker.
Mereka mempelajari target, memahami psikologi mereka.
Sehingga mereka tahu apa yang harus dikatakan dan dapat membuat korbannya percaya dan menyukai mereka.
Dalam kasusmu, itu adalah kecintaanmu pada sains, Ian.
Dan Donna, keluargamu yang hancur.
Kecintaanmu pada perjalanan.
Jadi, Mina telah memperjelas bahwa peretas tidak mengejar uang.
Dan latar belakang video palsu itu diubah.
Dan kedua video palsu tersebut memiliki gambar Wendell Trium.
Pendiri ChatNow yang juga hadir di konferensi tersebut.
Jadi, kupikir ada hubungannya antara William Trium.
Aku melakukan beberapa panggilan dan juga menghubungi situs web detektif yang diceritakan Mina kepadaku.
Iya, ternyata ketika Wendell meluncurkan Chat Now.
Ada Jack Dawson yang telah mengklaim kepemilikan untuk membuat aplikasi tersebut.
Itu dirahasiakan dan orang-orang melupakan kontroversi.
Tapi beberapa penggemar online tetap hidup.
Dan salah satu situs itu bahkan memiliki alamat.
Agak sepi, tapi masih dekat dengan lokasi konferensi dan dari mana anak-anak itu diambil.
Juga, ternyata Jack Dawson adalah profesor IT siswa.
Dia menyebut dirinya Keine Nobel.
Pria yang sama, nama berbeda, wajah berbeda.
Aplikasi Facebot mengungkap wajah.
Wendell mencuri pekerjaanku dan menghasilkan banyak uang.
Aku ingin memberinya pelajaran.
Itulah mengapa aku menargetkan korbanku di Chatnow.
Kau beruntung pria ini bukan penjahat kelas kakap.
Hal lebih buruk bisa terjadi.
Pencurian uang, tebusan, penculikan untuk segala macam alasan yang mengerikan.
Kalian semua di luar sana.
Jangan pernah terlibat dengan orang asing di media sosial.
Jika ada pesan mencurigakan dari orang tersayang.
Hubungi untuk mengklarifikasi.
Jangan percaya pesan begitu saja.
Kita semua hanya memiliki dua atau tiga sahabat.
Curhat pada mereka atau keluargamu.
Dan bukan curhat pada orang asing online.
Para orang tua.
Awasi media sosial anakmu.
Setidaknya sampai mereka berusia 18 tahun.
Simpan kata sandi yang kuat dan berbeda untuk akun yang berbeda.
Jaga kerahasiaan akun media sosialmu.
Dan jangan membagikan informasi pribadi secara online.
Kami akan selalu ingat itu.
Segera kembali padamu.
Dan kau juga.
Maaf, aku sangat menyebalkan tadi.
Semoga bisa bekerja sama lagi.
Aku lupa bahwa ada begitu banyak yang tidak aku ketahui.
Ini untuk kita semua, Ace.
Kita bukanlah ahli jika kita tidak memiliki keahlian.
Aku tahu sekarang.
Aku sudah begitu sombong dan bodoh.
Ya, itu sebabnya kau yang membeli makan siang.
Dan dengan cara ini.
Detektif Ace memecahkan kejahatan lain.
Tentunya dengan bantuan dari Detektif Nina.
Sampai jumpa lagi.
Sampai saat itu, berpikir logis dan berhati-hati.